Saya mohon maaf sekali atas keterlambatan saya.
Karena handphone saya lowbat dan saya pun juga kebetulan ada pengajian di luar.
Nggak apa-apa, untung ada Haji Bau Ustaz Musa di sini.
Saya mohon maaf juga kalau memang penyambutannya ini kurang maksimal.
I wish we could stay a little bit longer.
But I'm very grateful for the time that we've been able to spend.

Paling beragam. Muslim di Amerika juga menjalankan tradisi gotong royong.
Oh, baik baik.
Terima kasih atas penjelasannya.
Pak Dubes, Pak Evan, kalau begitu silakan duduk.
Kita akan menyaksikan persembahan dari Pondok Pesantren Kunanta. Ya.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Ingin diriku jadi seperti mereka.
Agar aku berharga.
Dulu ku sangka ku kan dapatkan semuanya.
Kiranya aku salah.
Bukan kau tak perlu harta.
Untuk jadi sempurna.
Hanya di dalam jiwa.
Bukan, bukan karena harta.
Kau kan jadi berharga.
Hati yang mulia.
Mohon maaf sekali atas keterlambatan.
Jembatan saya karena handphone saya lowbat.
Saya pun juga kebetulan ada pengajian di luar. Nggak apa-apa, untung ada Haji Bau.
Ustadz Musa di sini. Saya mohon maaf juga kalau memang penyambutannya ini kurang maksimal. I wish we.
Could stay a little bit longer, but I'm very grateful for the time that we've been able to spend together. And I
Sometime in the future. I hope. Beliau bilang dia senang sekali bisa di sini.
Dan dia harap bisa di sini lagi nanti.
Dan ingin dia bisa cepat itu ya.
Ingin diriku jadi seperti mereka, agar aku berharga, bisa berbangga. Bukan kau tak perlu harta untuk jadi.
Pak, ini ada takjil dari pesantren Kunanta.
Waduh, Dek. Makasih banyak ya, Dek ya.
Butet, nggak boleh takut, dia itu ciptaan Allah juga.
Kita harus perlakukan dia dengan baik.
Makanya kita harus bersyukur masih dikasih Allah akal yang baik.
Dan juga kesehatan yang.
Ini Pak takjilnya. Ini Pak takjilnya. Ini Bu, takjilnya, Bu.
Mana takjilnya?
Pak. Ini takjilnya.
Takjilnya, Mas.
ini pak takjilnya
ini pak takjilnya
Dua, dua, dua.
Buat
Takjil.
Sekarang Lukmannya di mana?
Dalam udah nggak?
Sekarang mari sama-sama kita baca doa buka puasa ya.
Haikal, silakan artinya dibacakan. Ya Allah, karenamu aku berbuka puasa, denganmu aku beriman.
Dan dengan rezekimu aku berbuka puasa. Dengan rahmatmu ya Allah yang Maha Pengasih. Amin. Ini.
Diriku jadi seperti mereka agar aku berharga, bisa berbangga. Dulu ku sangka ku kan dapatkan.
Semuanya kiranya aku salah, ternyata salah. Jadi selain hablum minallah, Islam pun mengajarkan.
Kita untuk habluminanas, hubungan antar sesama manusia. Jadi Islam itu mengajarkan kita agar
Selalu bertoleransi, saling menghargai, saling tolong menolong antar umat beragama ya. Karena
Di negara kita ini adalah negara yang demokrasi, apalagi Islam adalah agama yang rahmatan lil.
Alamin yang mengajarkan kita dengan kasih dan sayang. Sampai di sini fahim tuh? Wah. Sobri.
Coba sekarang Ustadz Musa yang mulia dasantun minta kamu untuk mengulang apa yang tadi disampaikan.
Oleh Ustadz Ridwan ya. Garis besarnya aja. Itu siapa lupa sama Indra aja kasih tahu. Ayo cepat.
Makanya kalau guru lagi ngajar itu dengerin, jangan malah tidur. Ya udah kali aja. Ayo Sobri.
Ayo ulang apa yang tadi disampaikan oleh Ustadz Ridwan. Pertunjukan qosidahnya seru ya, Pak Ustadz ya?
Ini nih yang disebut dengan jaka sembung makan sayur lodeh. Nggak nyambung deh.
Kenapa kok dibopong kayak gini? Ini Ustazah, Ismail lemes.
Ya Ustazah, si Ismail badan.